Berawal dari keinginan agar anaknya tidak mengalami ketergantungan dengan gawai.
Seorang ibu rumah tangga asal Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Membuat mainan edukasi secara mandiri.
Namun siapa sangka berawal dari coba-coba.
Ide kreatif ibu dua anak ini justru menjadi peluang bisnis yang menjanjikan.
Hanya berbekal kain flanel, Linda memproduksi puluhan busibuk setiap bulan.
Kain flanel dicetak sesuai dengan desain gambar animasi.
Lalu dipotong dan disambungkan dengan lem.
Selain itu, dirinya juga memproduksi mainan boneka tangan dari kain flanel.
Dengan karakter-karakter yang lucu dan desain yang menarik.
Buku ini sangat menarik bagi anak-anak.
Selain melatih sensor motorik anak.
Buku ini juga mengedukasi tentang pengetahuan alam.
Pengenalan bentuk geometri, matematika dasar,
Hingga mengajarkan anak terkait aktivitas sehari-hari.
Jadi buku sibuk.
Buku yang membuat sibuk anak-anak lupa sama gadgetnya. Jadi untuk apa.
Melatih motorik anak.
Jadi supaya dia anak-anak itu biar bisa berkreasi sama berimajinasi di sini.
Tak jarang setiap hari banyak konsumen berdatangan untuk membeli.
Pasalnya, mainan ini bukan sekedar mainan saja.
Melainkan belajar, mengasah otak.
Dan bisa bercerita sesuai keinginan anaknya.
Untuk cucu saya.
Kenapa kok sampai milih Gisibu itu?
Karena itu ada kegiatan sehari-hari anak-anak.
Jadi kita melatih untuk anak-anak bisa mandiri.
Buku anak ini telah sukses menembus pasar internasional.
Hingga dikirim ke Abu Dhabi, Belanda, Jerman, Malaysia, dan Singapura.
Sementara untuk satu paket mainan edukasi Busy Book.
anda harus mengeluarkan uang sebesar rp satu ratus dua puluh lima hingga rp dua ratus lima belas
Rp125.000 hingga Rp215.000.
Bagi Anda pencinta kopi, mungkin Anda harus mencoba yang satu ini.
Di lereng Gunung Anjas Moro, Desa Sambirejo, Jombang, Jawa Timur,
Terdapat kopi yang dibacem atau difermentasi dan dicampur dengan madu lebah asli.
Samsiran, produsen kopi bacem madu ini sudah memproduksi kopi sejak 3 tahun lalu.
Inisiatifnya bermula dari inovasi olahan kopi yang berbeda dari umumnya.
Proses awalnya, biji kopi Excelsa tersebut dilakukan penggilingan.
Untuk menghilangkan kulit luarnya.
Kemudian dijemur hingga kering dan difermentasi dengan air dan madu murni.
Nah, ternyata setelah kami coba, air sama madu kita campur dengan komposisi tertentu.
Kemudian kita campur dengan kopi, kita rendam selama 1 tahun.
Itu rasanya memang lebih enak daripada kopi cing dan kopi fermentasi yang lain.
Samsiran membandrol harga bubuk kopi bacem seharga Rp300.000 per kilogram.
Namun, ia juga menyediakan kemasan mini yang berisikan 100 gram bubuk kopi.
Bacem madu yang dibanderol Rp30.000.
Omset yang didapat pun mencapai belasan juta rupiah setiap bulannya.
Dan pelanggannya sudah meluas hingga luar daerah seperti Solo maupun Yogyakarta.